Setelah melalui berbagai dinamika dan perubahan besaran pengajuan.
Akhirnya anggaran pemilu 2024 disepakati antara DPR dan pemerintah serta KPU.
Meski masih bersifat informal, kesepakatan itu dicapai dalam rapat konsinyering Jumat lalu.
Dan akan secara resmi disepakati pada rapat dengar pendapat mendatang.
Apakah ini kemudian menjadi pertanda jalan mulus pemilih 2024 mendatang?
Pasca diguncang riuh isu penundaan pemilu.
Bergabung dengan kita M. Rifki Nizami Karsayuda.
Anggota Komisi 2 DPR dari fraksi PDI Perjuangan. Selamat malam.
Malam, kabar baik. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, terima kasih.
Mas Riki sudah bergabung malam ini ke lewat sambungan virtual ya.
Karena lagi di Kalimantan kabarnya ya.
Lagi di Barabai, Kalimantan Selatan.
Oke, kita minta waktu sebentar.
Gini, Mas Rifki, kita ingin memastikan.
Benar kita konfirmasi apakah kemudian anggaran pemilu 2024.
Ini sejumlah 76 triliun ini sudah disepakati.
Mungkin bisa Anda jabarkan lagi ke kita.
Bagaimana kesepakatan itu dicapai, Mas Rifki?
Ya, angka 76 triliun ini kan sebetulnya cerita yang cukup panjang.
Dari berbagai macam dinamika pembahasan anggaran.
Hasil dari usulan Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Sebelum periode kepemimpinan KPU yang saat ini.
Dan itu sudah dimulai sekitar satu tahun yang lalu.
Pada saat kami mulai membahas tentang rancangan tahapan.
Kapan hari H pemilihan.
Dan tentu termasuk di dalamnya kita membicarakan bagaimana.
Dukungan anggaran terhadap tahapan-tahapan.
Untuk melaksanakan pemilu, dalam hal ini adalah pileg dan pilpres pada tahun 2024.
Tadi sudah disebutkan oleh CNN.
KPU itu awalnya mengajukan lebih dari 80 triliun.
Angkanya moderatnya di 86-87 triliun.
Lalu kita minta melakukan exercisement, melakukan penghematan di sana sini.
Mengurangi hal-hal yang tidak perlu.
Sehingga kemudian muncullah angka 76 triliun.
Angka 76 triliun ini pun di dalam konsinyering kemarin.
Itu juga masih memiliki prasyarat untuk bisa kita lakukan efisiensi anggaran.
Di antaranya anggaran anggaran yang bersifat non elektoral.
Itu bisa saja nanti tidak di handle langsung oleh Komisi Pemilihan Umum.
Misalnya kalau kita asumsikan 2024 itu masih dalam pandemi COVID-19.
Maka kita akan
Memerlukan berbagai macam alat-alat pelindung diri.
Kemudian alat kesehatan, dan seterusnya.
Yang mungkin tidak perlu dipaknya atau anggarannya itu di kesekjenan KPU.
Tetapi bisa kita berikan di Kementerian Kesehatan misalnya.
Sehingga tentu anggaran 76 itu akan terkoreksi.
Nah, belum lagi anggaran-anggaran yang lain.
Misalnya soal pembangunan sarana prasarana perkantoran KPU.
di lebih dari rp lima ratus triliun
500 provinsi kabupaten kota.
Yang walaupun tidak semua harus dibangun.
Tapi harus ada yang direhab dan segala macam.
Kita juga sedang memikirkan bagaimana dukungan itu muncul.
Misalnya dari Pemda, provinsi, kabupaten, kota.
Sehingga angkanya nanti jauh lebih moderat.
Kira-kira begitu, Ferdi.
Sebentar, beberapa bulan yang lalu kan kita juga pernah berdiskusi soal anggaran ini.
Ini untuk satu lembaga saja 76 triliun ya untuk KPU saja.
Karena kalau ditambah dengan lembaga seperti
Bawaslu ini juga nominalnya bisa 103 triliun.
Karena di Bawaslu sendiri juga kebutuhan sekitar 30 triliun.
Apa yang berubah?
Ya, sangat berubah karena awalnya lebih dari 110 triliun.
Mendekati angka 120 triliun.
Dan itu sudah kita lakukan penghematan yang luar biasa.
Di Bawaslu pengurangannya hampir 5 triliun.
Dan sekali lagi angka 76 triliun dan 30 triliun lebih di bawah.
Itu masih dengan catatan.
Kalau ada dukungan sarana prasarana dari pemerintah daerah.
Provinsi, kabupaten, kota.
Misal soal sarana pergudangan pengarsipan surat suara.
Yang selama ini itu harus disewa oleh KPU sendiri.
Karena KPU tidak semua tempat memiliki sarana prasarana itu.
Itu tentu angkanya besar.
Karena jumlahnya ada di lebih dari 550 daerah otonomi di Indonesia.
Nah, karena itu.
Dalam konsinyering kemarin.
Angka 76 ini angka moderat yang kita sepakati.
Kita sepahami dengan catatan catatan itu.
Dan dalam beberapa waktu ke depan.
Pemerintah, DPR, dan penyelenggara pemilu.
sedang berkonsultasi, berkoordinasi dengan jauh lebih efektif.
Dengan berbagai kementerian lembaga negara yang lain.
Untuk kita bisa di satu pihak menyelenggarakan pemilu dengan baik.
Tapi efektivitas dan efisiensi anggaran bisa tercapai.
Sebagaimana harapan kita bersama.
Karena saya berpikir tadi kalau hanya untuk satu lembaga.
Tidak ada yang berbeda dengan apa yang kita peroleh dari informasi sebelumnya.
Beberapa bulan yang lalu.
Bahwa untuk KPU saja memang angkanya berkisar di 76 triliun.
Dan Bawaslu 30 triliun.
Jika dijumlah ini 100 lebih ya.
103 triliun atau 104 triliun begitu.
Jadi mungkin memang masih informal sifatnya.
Artinya bisa diutak atik.
Kalaupun kemudian belum formal ini.
Kapan kira-kira kesepakatan ini?
Akan disahkan, Mas Rifki.
Juni 2022 kita harus memasuki tahapan pemilu tahun 2024.
Dan karena itu 14 Juni itu satu peraturan yang mendasari tahapan.
Baik itu PKPU maupun Perbawaslu harus disahkan.
Dan kalau tahapannya disahkan.
Maka tentu operasionalisasi dari tahapan dalam hal ini anggaran harus kita sepakati bersama.
Dan karena itu kita masih punya waktu sekitar 2 minggu ke depan.
Untuk melakukan exercisement semua ini.
Kalau kita bicara soal besar kecil anggaran itu menjadi sangat relatif.
76 triliun ini sebagaimana tadi disampaikan.
Itu kan dicicil dalam 3 tahun masa anggaran.
APBN 2022 itu sekitar 8,5 triliun.
APBN 2024 itu nanti menjadi 44 triliun.
Kalau kita boleh bandingkan, mohon maaf.
Walaupun tidak apple to apple.
Dengan BIPA dari kementerian lembaga yang lain.
Misalnya pembangunan infrastruktur fisik di Kementerian PUPR.
Itu angkanya 150 sampai 180 triliun per tahun. Nah,
Sehingga kemudian infrastruktur demokrasi dan pemerintahan bernama pemilu ini.
Juga patut menjadi perhatian kita bersama.
Kata kuncinya menurut pandangan kami di Komisi 2.
Bukan sekedar soal besar kecilnya.
Tapi efektivitas dan efisiensinya.
Serta transparansi dan akuntabilitas.
Memang mungkin saya harus tambahkan sedikit.
Memang ada peningkatan yang cukup tajam dibanding penyelenggaraan pemilu 2019.
2019 itu angkanya di 24 triliun untuk KPU.
Sekarang naik jadi 76. Kenapa?
Karena kita ingin memanusiakan petugas-petugas pemilu.
Di tingkat lapangan yang bersifat ad hoc.
Tahun 2019 itu petugas KPPS.
Honorariumnya Rp500.000 bekerjanya satu bulan.
Sekarang kita naikkan menjadi 1.500.000.
Kita mengalami musibah besar secara nasional.
Ratusan KPPS meninggal pada 2019.
Dan sampai sekarang santunan yang diberikan oleh pemerintah juga.
Sebagian belum tersalurkan dengan baik.
Kita tentu juga harus mengedepankan hal hal seperti ini.
Agar jangan sampai kita bicara pentingnya demokrasi.
Tapi kemudian para petugas demokrasi kita di lapangan tidak kita proteksi dengan baik.
Baik, karena kenapa kemudian perlu disampaikan soal ini, Mas Rif?
Presiden kan juga beberapa waktu lalu juga mengatakan bahwa.
Mari menyederhanakan kalau memang perlu semua tahapan ini dipangkas.
Karena bukan saja nanti berdampak kepada kos politiknya.
Tapi juga bagaimana memastikan situasi hari ini juga masih belum menentu.
Jadi anggaran itu lebih baik ya walaupun jumlahnya tidak terlalu besar.
Tapi tetap efektif dan outputnya juga bisa efisien.
Seperti yang Anda sampaikan tadi.
Mas Rifki. Ya, saya sepakat betul.
Dan 9 fraksi di Komisi 2 DPR RI.
Persis pandangannya seperti apa yang Ferdi sampaikan.
Karena itu kita mengemukakan opsi tadi.
Anggaran-anggaran di luar elektoral kita keluarkan nanti dari KPU dan Bawaslu.
Hal hal yang bersifat infrastruktur itu kalau perlu jangan dibebankan dengan KPU dan Bawaslu.
Hal-hal yang berkaitan dengan proteksi kita kepada pemilih.
Dan petugas terhadap ancaman pandemi COVID-19.
Yang angkanya tentu tidak kecil.
Itu angkanya kalau tidak salah hampir 5 triliun rupiah pengadaan APD dan seterusnya.
Itu juga akan kita berikan kepada kementerian yang lain.
Yang sebetulnya peralatan-peralatan itu kami yakini sebetulnya sudah ada di kementerian yang lain.
Tinggal mungkin kuantitasnya dicocokkan saja dalam rangka penyelaksanaan pemilu tahun 2024 yang akan datang.
Sehingga angkanya akan jauh lebih kecil.
Bisa jadi nanti yang dikelola KPU kurang dari Rp60 triliun.
Begitu pula yang dikelola Bawaslu bisa jadi di angka 20 sekian triliun.
Ketika anggaran anggaran yang bersifat non elektoral itu tidak perlu mereka kelola sendiri.
Oke, baik, Mas Rifki, kita dudukan juga soal kesepakatan yang menjadi sorotan soal masa kampanye selama 75 hari kalau tidak salah.
Ini masih ada perbedaan pendapat atau sudah juga sepakat soal ini?
9 fraksi di konsinyering menyepakati 75 hari masa kampanye Pileg dan Pilpres dengan dua catatan penting.
Dua catatan ini menjadi prasyarat pelaksanaan kampanye 75 hari.
Yang pertama, kita ketahui bahwa pelaksanaan masa kampanye itu berhimpitan dengan pelaksanaan pengadaan barang dan jasa logistik pemilu, termasuk pendistribusiannya.
Sehingga selama ini masa kampanye dibuat cukup lama untuk memastikan juga pada pihak yang lain agar pencetakan surat suara dan lain-lain termasuk pendistribusiannya.
Itu bisa sampai betul-betul ke tingkat TPS sebelum pelaksanaan pungut hitung suara atau hari H pemungutan.
Nah, kita menginginkan ada peraturan yang baru agar kemudian proses pengadaan logistik pemilu itu bisa lebih efektif, lebih mudah, lebih efisien, namun tetap akuntabel.

Elektronik katalog misalnya yang bisa digunakan dalam proses ini.
Yang kedua, selama ini pencetakan itu tersentral di pusat.
Kita menginginkan agar daerah-daerah di beberapa tempat ada zonasi untuk melakukan pencetakan.
Sehingga dari pusat pencetakan ke tempat distribusi tentu waktunya bisa dipangkas dengan baik.
Itu prasyarat yang pertama.
prasyarat yang kedua komisi dua dpr ri meminta kepada penyelenggaraan yang lain

yang kedua komisi dua dpr ri meminta kepada penyelenggaraan yang lain

Dan pemerintah untuk menyusun kodifikasi hukum acara pemilu.
Karena pada saat kampanye itu sengketa kepemiluan terutama yang berada di Bawaslu plus sengketa yang ditangani oleh PT UN di bawah Mahkamah Agung.
Itu memakan waktu lebih kurang 40 hari kerja.
Nah, karenanya kalau kampanyenya 75 hari, sengketanya 40 hari lebih, tentu tidak sebangun atau tidak kompatibel.
Nah, penanganan sengketa yang lebih cepat.
Yang bisa lebih memangkas waktu itu memerlukan hukum acara yang baru. Karenanya.
Kami memberikan prasyarat hukum acara yang baru yang lebih berkepastian hukum di satu pihak.
Namun di pihak yang lain memerlukan waktu yang lebih cepat, itulah yang menjadi prasyarat.
Pelaksanaan kampanye yang lebih singkat dibanding usul KPU 120 hari awalnya. Kemarin mereka mengusulkan
Hari misalnya. Nah, dua hal itulah Ferdi dan pemirsa sekalian yang kira-kira dibutuhkan agar
Kita semua bisa melaksanakan kampanye yang lebih cepat, lebih ringkas, dan seterusnya. Yang ketiga.
Yang mungkin perlu saya sampaikan juga bahwa pola kampanye 75 hari itu nanti akan digunakan dengan
Berbagai model campaign. Salah satu campaign yang tidak bisa kita hindari saat ini adalah
Campaign menggunakan media elektronik atau misalnya seperti ini, ada Zoom meeting dan seterusnya.

Semua itu menjadi sangat memungkinkan. Hal-hal inilah yang
Jadi prasyarat yang kami sampaikan agar kemudian kita menyepakati.
Dan menyepahami nanti pada waktunya di rapat dengar pendapat dengan penyelenggara pemilu dan pemerintah untuk memastikan waktu atau masa kampanye itu berapa lama.
Oke, Mas Rifki gini, ada juga yang disorot oleh publik soal proses politik kemarin di beberapa daerah.
Ada penunjukan pejabat sementara untuk memimpin daerah masing-masing begitu ya.
Lalu kemudian ini dikaitkan dengan pemilu nanti di 2024, di mana pejabat-pejabat daerah itu tentu memiliki kuasa terhadap anggaran.
Konsen DPR juga ada soal ini atau bagaimana?
Ya, ini kan konsekuensi dari kesepakatan politik dan hukum kita untuk melaksanakan pemilu dan pemilihan serentak pada tahun 2024.
Terutama terkait dengan pemilihan gubernur.
Bupati dan wali kota secara serentak tahun 2020.
Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 di pasal 201 ayat 7 dan 8 itu mengatakan bahwa.
Satu, kepala daerah dan wakil kepala daerah yang dipilih pada tahun 2020 itu berakhir masa jabatannya 2025.
Tapi di pihak yang lain, kepala daerah yang terpilih pada tahun 2007.
Kan kita punya pilkada sebelum ini yang tentu berakhir masa jabatannya 2022 dan 2024.
Diisi oleh penjabat gubernur, bupati, dan wali kota.
Penjabat gubernur itu ditunjuk oleh presiden, penjabat bupati dan wali kota ditunjuk oleh menteri dalam negeri.
Jadi sebetulnya kehadiran penjabat ini adalah konsekuensi logis dari pilihan politik hukum kita untuk melaksanakan pemilihan serentak pada tahun 2024.
Memang kami banyak mendengar kritik karena sebagian daerah itu masa kekosongannya itu bisa lebih dari 2,5 tahun.
Nah, kendati demikian, Pak Mendagri dalam pelantikan 5 penjabat gubernur kemarin menegaskan bahwa SK penjabat gubernur itu cuma 1 tahun.
Dan itu artinya memang tidak ada garansi mereka akan diperpanjang pada tahun berikutnya.
Di sisi yang lain, kami ingin menegaskan bahwa fungsi pengawasan.
Komisi 2 akan kami lekatkan secara ketat untuk melihat kinerja para penjabat gubernur, bupati, wali kota di seluruh Indonesia.
Karena mereka sifatnya adalah ASN yang mendapatkan tugas tambahan.
Jika mereka menyalahgunakan kewenangan, tidak melayani publik dengan baik, kami tidak akan segan-segan meminta kepada Mendagri untuk melakukan rolling atau rotasi atau pergantian kepada yang bersangkutan dengan ASN yang lain.
Oke, baik Mas Rifki terakhir.
Lebih dari 200% kenaikan dari anggaran 2020.
Tapi kemudian tahapan-tahapan nanti yang akan dijalankan, Anda mengatakan akan ada penyederhanaan begitu ya.
Untuk kemudian efektivitas dan efisien agar outputnya juga maksimal.
Apa yang ingin disampaikan terkait hal ini?
Pemilu ini hajatan kita bersama.
Komisi 2 memiliki kewenangan konstitusional untuk melakukan pembahasan pada level legislasi, pada level anggaran, dan nanti pada saatnya akan mengawasi.
Persoalan-persoalan terkait dengan kepemiluan.
Tetapi agenda demokrasi itu sendiri apakah akan berjalan dengan baik tentu memerlukan banyak variable dan dukungan semua stakeholders.
Para pimpinan partai politik, para tokoh bangsa, ya, termasuk dunia usaha dan seterusnya.
Karena itu, mari kita pastikan pemilu sebagai pintu masuk pemerintahan yang legitimate itu berjalan dengan semestinya pada tahun 2024.
Agar kita semua tidak hanya
Akan menghasilkan pergantian kekuasaan, tetapi memastikan pergantian kekuasaan itu berjalan legitimet untuk menghantarkan Indonesia tetap menjadi champion di dalam konstelasi politik, demokrasi, dan ekonomi global di masa yang akan datang.
Saya kira gitu, Ferdi.
Baik, terima kasih.
M. Rifki Nizami Karsa Yuda, anggota Komisi 2 DPR, fraksi PDI Perjuangan, sudah berbagi perspektif malam ini di CNN Indonesia.
Kasih, selamat malam.